Kita beralih ke berita politik, Saudara. Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyampaikan pidato politik di Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Mega menyebut banyak pihak sedih pasca pemilu.
Dalam membuka Rakernas, Megawati menyebut banyak pihak yang menangis setelah pemilihan legislatif dan pemilihan presiden.
Megawati bilang dirinya mengingatkan kepada Sekjen PDIP untuk terus menyalakan api perjuangan dalam menghadapi kondisi demokrasi saat ini.
Jadi bagaimana ya mengangkatnya kembali? Jadi saya bilang pada Pak Sekjen, sudah ingatkan aja, kita punya api perjuangan nan tak kunjung padam.
Nah, api inilah yang menjadi sumber semangat dan cahaya terang di dalam menghadapi kegelapan demokrasi.
Dengannya, PDI Perjuangan terus memimpin pergerakan bangsa menuju cita.
Merdeka! Merdeka! Salam Pancasila.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri sempat memperkenalkan sejumlah tamu yang hadir dalam Rakernas PDIP hari ini.
Keadilan, monggo saja. Kalau orang Jawa bilang monggo kerso.
Di hari pembukaan Rakernas kelima PDI Perjuangan, Presiden Joko Widodo menghabiskan waktu di Istana Kepresidenan Gedung Agung Yogyakarta.
Pihak istana pun mengonfirmasi melalui pesan singkat mengenai apakah Presiden Jokowi akan hadir di Rakernas PDI Perjuangan.
PLT Deputi Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden RI, Yusuf Permana menyebut,
Presiden Joko Widodo memiliki kegiatan.
Kegiatan internal di Istana Jogja.
Ini disampaikan oleh Yusuf Permana, PLT Deputi Protokol dan Pers Media Setpres.